Apa, media sosialnya Cak Imin itu dipenuhi dengan.
Mungkin pada saat kita bicara saat ini mungkin masih ada orang-orang lain di sana.
Tapi gue sempat dengar-dengar, nggak tahu sih ini bener apa enggak ya. Apa cuman bayangan orang
Lu Win sama Dio mungkin belum sempet nonton ya scrimmage.